Kamu ini yang malu, bukan saya. Mesti dikasih pelajaran.
Mak, mak, jangan, Mak. Ini dagangan saya, Mak, jangan. Alasan dagangan. Kamu naksir dia juga.
Dengan saya. Enggak, Mak, jangan, ini dagangan saya. Tin, Tin, masuk, Tin, Tin, masuk, Tin, masuk, Tin, masuk, Tin, masuk, Tin. Pantesan warungnya rame setiap hari. Yang tua bukannya mikir.
Yang punya bini.
Mak ganti baju dulu sebentar ya. Tapi jangan lama-lama.
Mak. Nanti keburu Miss Universe.
Keluar. Oh iya, sebentar, sebentar ya.
Duduk, Tante. Iya.
Tante mau minum apa? Udah, makasih.
Juhana teh beneran kabur, Bapak? Ustadz RW mah memang bilang begitu.
di atem malah ikutin ibadah
Dia teh malah ikut terlibat.
Buangan bayi yang di rumah Entin. Astagfirullahaladzim.
Asep sama Sobrina gimana tuh, Bapak? Nah, itu.
Kalau ada kerjaan buat Asep, ajak atuh Dan. Kerjaan apaan atuh, Ma?
Bapak juga mau bilang sama Kusoy.
Tapi kalau di ladang sepertinya sih masih butuh orang. Alhamdulillah. Mak, Pak.
Idan di depan sebentar.
Mak, makasih ya, Mak. Mak udah mau ngerawat cuy.
Waktu Pandu ninggalin.
Cuy.
Kalau emak.
Gak ngerawat cuy.
Mungkin cuy tidak akan seperti sekarang, Mak.
Sudah tahu semua, Mak.
Sudah tahu kalau cuy teh dibuang orang tua kandung cuy waktu bayi.
Siapa yang ngasih tahu kamu, cuy?
Pak Ustadz Kemet sama orang Cibarengkok, Mak. Ucuy.
Ada salah sama Encuy. Sama-sama, Cu.
Ya udah atuh cuy.
Masuk yuk. Iya.
Cuy langsung pamit pulang aja. Soalnya cuy belum lebaran sama orang Ciraos.
Tadi baru sempat lebaran sama Pak Ustadz sama Bos Brai.
Makan dulu sebentar.
Kamu gak kangen sama masakan emak?
Gak usah malu-malu ya, cuy.
Masuk yuk. Masuk, masuk. Ayo cuy. Masuk, masuk.
Kamu kayak gak pernah berantem aja, Ceng. Malah seringan kamu berantemnya daripada saya.
Aceng tawuran sama siapa, Kum?
Sama sang mertua, Mak Suha.
Hebat kamu ya, hebat kamu Aceh, hebat kamu.
Aduh, Mak. Aduh, Mak. Aduh, Mak. Ampun, Mak.
Ampun, Mak. Ampun, Mak.
Aduh, istri di Arab mati-matian kamu.
Enak-enakan di sini pacaran kamu ya.
Mantan suami kamu buta kali matanya.
Kamu yang buta.
Gak lihat kamar mandi kosong?
Iya, Mak, ini juga abis ini mau nyuci, mau ngopi dulu.
Ah, ntar aja.
Simpenin kopinya.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
Kebetulan mau ke.
Ini Mak kebetulan mau.
Iya, Mak, iya, sebentar, Mak.
Ya udah.
Kamu tuh emang.
Buaya barat.
Ma, udah, Ma.
Kebetulan aja barusan sama teman Ting. Pura-pura baik.
kurang kurang baik kamu
Mak, udah, Mak.
Mak, udah. Mak, mak.
Jangan bikin ribut di sini.
Kamu ini yang malu.
Mesti dikasih pelajaran.
Kamu naksir dia juga?

Yang tua bukannya mikir.
Yang.
Punya bini nggak ngurusin.
Mak, mak, mak, udah, Mak, jangan, Mak. Punya bini sama aja. Kena salah speaker, salah, salah, salah. Aduh, aduh.
controlla bukan untuknya
jangan lari kamu

kamu malah main cemek
Aduh, Mak, ampun, Mak. Mak.
Jauh kerja di luar negeri. Kamu malah main.
Aduh, mak, Aceng teh nggak.
Pacaran, Ma, ampun, Ma.
Kepala kamu masih sakit tidak?
Itu kan cerita yang kalian tahu.
Ada yang kalian nggak tahu.
besar.
ada yang kalian gak tau
sudah divaksin kemarin
Ya.
sudah divaksin kemarin
sudah divaksin kemarin
Saya mau ke pasar.
Kang Aceng teh dari mana?
Dari abis nganterin Edward sekolah.
Atuh namanya keren.
Eh, tapi Cek.
Ketawa tuh.
Ntar dulu baru ketawa.
Si Aceh yang mesra-mesraan sama si cantik copet.
Kenapa sih kayak orang takutan gitu?
Gak apa-apa, ayo atuh sok duduk.
Kalau asli dari mana asli?
Oh, dari Bogor, dekat atuh kitanya.
Sih, Pak, apa-apaan ini main rebut? Ini.
Ini urusan saya sama dia. Kamu Bapak.
Kamu kenal sama dia, No?
Ini gimana sih?
ini siapa yang kamu
sebenarnya ini salah paham

nah ini temen saya tanya aja sama dia
Bukan saya, bukan saya. Bukan saya baru kenal sama dia. Nah, ini teman saya nih, tanya aja sama dia. Dang, ya kan saya baru kenal sama dia, Dang.
Saya nggak kenal kalau dia mah.
Sebentar, Pak.
Dang, atuh Dang, tolongin atuh Dang.
Bohong bener kamu.
Kasih tahu dong.
Maaf bapak-bapak, saya itu orang baru.
Tidak tahu saya ini.
Kamu jahat, Dang. Kamu jahat.
Itu mah bukan pujian, pedut.
Ini Lebaran pertama kita di Ciraos ya?
sampai jumpa lagi
Sih, Ceng?
sampai jumpa lagi
Yang.